Presiden Joko Widodo menerima kunjungan Bank Pembangunan Asia ADB di Istana Merdeka, Jakarta, Rabu pagi.
Dalam pertemuan itu, Presiden ADB Takehiko Nakao menegaskan dukungannya terhadap pembangunan di Indonesia.
Takehiko memuji pemerintah Indonesia atas kebijakan ekonomi yang telah diambil.
Di antaranya peluncuran 14 paket kebijakan ekonomi yang ditujukan untuk meningkatkan investasi dan memperkuat daya saing.
Ia juga yakin akan prospek ekonomi Indonesia di tengah ketidakpastian keuangan global.
Dia memperkirakan pertumbuhan ekonomi Indonesia akan tumbuh sebesar 5,1% tahun ini.
Sampai akhir 2016, lebih dari 500 perusahaan telah memanfaatkan revisi daftar negatif investasi.
Dengan investasi yang direncanakan hingga 12,9 miliar dolar Amerika.
And I had a good discussion with the President Widodo for about 30 minutes and.
This is a great honor to see His Excellency President Widodo.
Third time I came here last year, February, and 2 years ago in January.
And I first commended the president about the very stable and
Stronger macroeconomic conditions, more than 5% growth for this year and for last year, and it is now picking up.
Sementara itu, Menteri Keuangan Sri Mulyani mengungkapkan bahwa sebagai anggota ADB, Indonesia memiliki peran besar.
Untuk menjawab tantangan ekonomi di tahun 2017.
Pemerintah akan memperbaiki iklim investasi dan pembangunan infrastruktur.
Dan Indonesia sebagai anggota ADB memiliki pangsa saham.
Saham yang cukup besar dan kita adalah anggota ADB dan sekaligus juga sebagai peminjam dari ADB.
Program-program yang tadi dibahas dengan Bapak Presiden, Bapak Presiden menjelaskan berbagai hal.
Yang berhubungan dengan kemajuan perekonomian Indonesia serta tantangan kita saat ini dan ke depan.
Dari mulai kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah untuk memperbaiki iklim investasi.
Memperbaiki infrastruktur, program tax amnesty, dan juga program untuk menyelesaikan atau mengurangi kesenjangan.